Jumlah warga asing dan Indonesia yang baru datang dari luar negeri di Bandara Soekarno-Hatta kebingungan.
Mereka terkena kebijakan pemerintah yang mengharuskan karantina 5 hari saat tiba di Indonesia.
Mayoritas mengatakan belum mengetahui dengan protokol kesehatan.
Dalam surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 menyusul ditemukannya mutasi baru virus COVID-19.
Salah seorang WNA asal Paris, Amauri misalnya.
Mengaku baru mengetahui harus melakukan karantina selama 5 hari di lokasi karantina yang telah ditentukan.
Padahal Amauri berencana untuk langsung melanjutkan perjalanan ke Bali dari Bandara Soekarno-Hatta untuk merayakan Tahun Baru di Bali.
Yeah, so I was supposed to go to Bali with a connecting flight, and they told me it was cancelled since yesterday.
Day, and they asked me to stay in quarantine for 5 days and then do the test again. So you have to quarantine for 5 days? Yeah, I didn't know. I didn't expect that, and I agreed to stay 5 days in a hotel because
For safety reasons. But yeah, I'm very sad about that.
Yuni WNI yang datang dari Dubai pun tak dapat dijemput keluarga di Bandara Soekarno-Hatta.
Sebab baru mengetahui harus menjalani karantina selama 5 hari.
Yuni pun mengaku menunggu kebijakan maskapai untuk merefund tiket yang telah dibelinya untuk keberangkatan esok ke Semarang.
Oh, belum tahu, ini peraturan baru, ini harus dikarantina semua, ini semua dikarantina.
Barusan, soalnya dari Dubai bawa kertas kan, katanya kalau udah tes swab dari sana nggak usah karantina.
Sedangkan saya ke Semarang terbangnya besok.
Nggak tahu, ini katanya nanti diproses itu tiketnya.
Di hotel katanya nanti dikasih tanggalnya beda gitu.
Katanya kayak gitu.
Aku juga kaget ini barusan sekarang ini.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Bandara Soekarno-Hatta Dharma Wali Handoko.
Menjelaskan bahwa berdasarkan surat edaran Satgas COVID-19 tentang protokol kesehatan perjalanan orang dalam masa pandemi COVID-19.
Semua penumpang yang datang ke Indonesia dari luar negeri mulai 28 Desember wajib dikarantina selama 5 hari.
Di lokasi karantina, tes PCR akan dilaksanakan dua kali, yaitu pada saat baru tiba dan setelah karantina 5 hari.
Setiap WNA atau WNI yang masuk ke Indonesia sejak tanggal 28 Desember ini sampai dengan tanggal 14 itu harus bisa melampirkan 2 kali 24 jam PCR sebelum keberangkatan.
Kemudian sesudah masuk Indonesia, dia akan diperiksa RT-PCR 2 kali.
Itu pada tanggal 1 itu akan tidak diperbolehkan masuk ke Indonesia sampai tanggal
Tapi WNI dari luar negeri masih diperbolehkan masuk.
Untuk WNI, lokasi akomodasi karantina ditanggung oleh pemerintah.
Sedangkan bagi WNA ditanggung secara mandiri di lokasi yang mendapat sertifikasi oleh Kementerian Kesehatan.
Sedangkan untuk tanggal 1 hingga 14 Januari 2022.
Seluruh WNA dilarang masuk ke Indonesia kecuali yang memiliki izin tinggal diplomatik.
Dinas, dan pemegang kartu izin tinggal sementara dan tetap.
Sementara WNI dari luar negeri tetap diperbolehkan masuk Indonesia.
Namun dengan protokol kesehatan ketat.
Membawa hasil tes PCR dan karantina selama 5 hari.